Sementara itu, antisipasi kepadatan lalu lintas di Tol Japek 2 pada titik pertemuan kilometer 66.
Telah dilakukan dengan mempersiapkan jalur fungsional Japek Selatan, Sadang, Kutanegara.
Nantinya pemudik dari arah Bandung dapat menggunakan jalur sepanjang 8,5 km ini.
Untuk menghindari kemacetan akibat puncak arus mudik dan arus balik Lebaran.
Jalur ini hanya bisa digunakan oleh kendaraan kecil, non-bus.
Dan diharapkan dapat memecah kepadatan dari arah Bandung dan Jawa Barat.
Dan jalur fungsional akan dibuka jika di kilometer 66 terjadi kemacetan.
Hingga di kilometer 70 gerbang tol Cikampek Utama.
Atau terjadi kemacetan mencapai kilometer 72 ruas Cipularang selama 1 jam.
Jalur fungsional akan ditutup jika terjadi kepadatan lalu lintas hingga 2 km pada jalur keluar.
Jalan tol Jakarta Cikampek 2 Selatan ini.
Kami sudah berkoordinasi dengan Pak Charles ya.
Selaku pengelola ruas tol JJS ini.
Jadi sifatnya fungsional, artinya pelaksanaannya berdasarkan diskresi dari kepolisian.
Pada saat dilakukannya one way, tentunya yang ke arah Jakarta.
Pada saat arus mudik tidak bisa ya.
Sehingga di gerbang tol Kalitama kita tutup semua yang ke arah Jakarta.
Sehingga menyisakan gerbang tol Kalitama.
Hanya untuk ke arah Cikopo atau ke arah timur.
Nah, ketika di sana ada 3 gardu.
Ketika di sana padat, mencapai 1 km.
Itu kita akan lakukan pengalihan ke gerbang tol Sadang.
Untuk mengambil Jalan Raya Purwakarta.